Betapa seremnya tuyul. Ya udah. Berapa itu harganya semua? 20.000, Pak Kiai. Mahal banget.
Es doang juga. Jangan-jangan dia mau bikin kontrakan. Wow, Pak Kiai. Baik, terima kasih ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, udah, Pak Kiai kalau gitu. Kita pulang dulu, Pak Kiai. Iya, makasih ya, Pak Kiai. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Tadi ada tuyul.
Saja menghukum mereka dengan hukuman penggal kepala.
Ampuni kami, Paduka.
Aku tidak akan menghukum kalian asalkan kalian bercerita kepada semua orang betapa.
Baiknya aku menjadi raja. Sekarang kalian bertiga.
Siapa kau? Beraninya berdiri di
Aku ipar.
Prajurit, usir orang gila ini yang mengaku-ngaku menjadi adik ipar.
Tahan! Sebelum kau mengusirku, aku ingin memberitahumu satu hal. Aku seorang raja.
Yang seharusnya duduk di singgasanamu saat ini.
Jangan bermimpi kau.
Langkahi dulu mayatku.
Percuma kau kembali.
Karena kau tidak akan menduduki.
Semua atas kehendak dan izin dari Allah.
Kita buktikan saja.
Siapa di antara kita?
Dan kau merasa paling sakti mandraguna.
Jangan semena-mena terhadap rakyatku.
Cepat kau bawa Sultan ke sini.
Dengan cara apa pun.
Aku menginginkan darah murninya.
Aku akan membawa Sultan ke sini.
Makasih ya udah nungguin aku.
Aku berhenti karena aku mau beli minuman.
Jangan GR makanya.
Bang, satu es jeruk ya.
Yang baik hati dan tidak sombong.
Satu juga ya esnya.
Aku juga deh.
Iya, Sultan, aku juga mau.
Mas, es jeruk satu.
Wih, anjing, wih. Aduh, Bang, kece, Bang. Bayar dong cepetan. Eh, belum, bayar, bayar.
Cepetan, jangan lama-lama. Hah? Kok uangnya Sultan hilang?
Duitnya nggak ada. Oh, wow. Ayo Bulawe, kamu jangan bohong deh.
Percaya. Jangan-jangan kamu gak mau bayar kali. Bayar dong cepetan. Iya ya.
Ayo, ayo, nanti ya mainnya, nanti aja. Sana, pergi, kamu pergi, pergi, kabur, kabur. Bayar, bayar.
Pelan-pelan, jangan kencang-kencang. Berisik amat. Maaf Tuan Bos.
Ke mana ya si Empeng ya? Kok nggak kelihatan?
Muke gile main sama ikan cupang.
Kemarin sama buaya.
Gimana sih anak itu? Main melulu, gimana mau selesai urusan kalau begini caranya?
Oh iya Tuan Bos, rencana kita ambil darah murninya Sultan.
Bagaimana, Tuan Bos?
Rencananya gimana, Tuan Bos?
Nah, ini dia. Ini namanya malu bertanya, sesat di jalan.
Tuh ya, pokoknya rencanaku.
Aku mau ngeracunin.
Yang ada di pesantren itu.
Apaan lagi sih nih?
Assalamualaikum, Pak Kiai.
Assalamualaikum, Pak Kiai.
Lihat tuyul, Pak Kiai.
Kita dikejar tuyul.
Tuyul lagi, tuyul lagi yang benar.
Ngomong ah. Kalau Pak Kiai nggak percaya, lihat aja nih celana si Kentung. Kalau basah berarti dia ngumpul. Itu artinya kita bener-bener.
Lihat tuyul, Pak Kiai. Bener tuh. Iya, enak aja kentung ketumpahan es. Kalau gitu, Kiai pesen jangan kasih tahu sama santri-santri yang lain ya.
Apaan, Pak Kiai? Yang masalah tuyul. Memang kenapa, Pak Kiai? Nanti santri-santri yang lain jadi takut.
Terutama yang putri. Yaudah Pak Kiai, kita balik lagi ke pondok ya. Iya, kita permisi. Mau pada ke mana, woi? Woi, jangan pada kabur dong. Bayar minuman dulu.
Ini apaan lagi nih? Mereka beli minuman, Pak Kiai, tapi belum bayar. Sultan? Iya, Pak Kiai. Tapi sebenarnya tadi.
Kita mau bayar, tapi uangnya Sultan tiba-tiba hilang. Tapi Sultan yakin banget tadi Sultan bawa uang. Jangan-jangan uangnya diambil tuyul.
Masa ada tuyul? Dia belum lihat aja betapa seremnya tuyul. Ya udah. Berapa itu harganya semua? 20.000.
Pak Kiai. Mahal banget, cuma es doang juga. Jangan-jangan dia mau bikin kontrakan. Wow, Pak Kiai. Baik, terima kasih ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Udah, Pak Kiai kalau gitu kita pulang Pak Kiai. Iya, makasih ya Pak Kiai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Kiai.
salam salam salam ya makasih ya pak ya isu isu salam salam
Pakai ini, ah. Ini obat bukan sembarang obat. Ini paten. Pastikan racun ini termakan oleh Sultan. Kalau
Gampang, Tuan Bos. Gampang-gampang gimana? Iya, kalau masuk ke tubuhnya Sultan. Kalau enggak kan bisa bahaya. Sultan itu
Susah gampang. Dia kalau mau makan berdoa dulu. Itu masalahnya. Paham? Soal itu mah susah, Tuan Bos. Nah, tadi bilang gampang, sekarang susah. Gimana sih? Labil kau. Pokoknya tugas kau.
Harus racun ini masuk ke tubuhnya Sultan. Begitu masuk ke tubuhnya Sultan, kelepek, kelepek, kelepek, kelepek.
Terus kita nyamar jadi dokter. Nah, baru kita periksain dia. Terus kita enjus, enjus, enjus. Cakep.
Dari apa racunnya?
Mau tahu kan?
Ini racun dari liur aku.
Ya bau lah.
Makanya jangan macam-macam.
Kalau kau macam-macam.
Kusembur melepuh muka kau.
Sekarang kau nyamar jadi kentong.